Menikmati aneka burger sepertinya seru juga nih untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga atau teman-teman.
Saat ini saya sedang berada di salah satu pusat berbelanja di Jakarta Barat.
Beragam burger terenak yang ada di ibu kota ikut serta dalam pagelaran Festival Burger.
Acara ini menawarkan lebih dari 80 jenis burger dari 15 resto burger. Gimana kalau kita bikin acara burger di mana yang dari kota-kota lain kayak misalnya di selatan, timur, kita jadiin di satu tempat.
Di sini. Awalnya sih kayak gitu aja, sesimpel itu. Dari puluhan burger yang dijajakan di festival ini, saya mencoba salah satu varian burger dari 5 Jakarta.
Yang tak tergoda dengan lapisan keripetan burger seperti ini?
Tak hanya beef patty, di dalam burger ini ada juga brisket atau sandung lamur yang diasap selama 15 jam.
Ditambah keju slices dan sayuran seperti ini.
Penasaran seperti apa rasanya?
Daging brisketnya itu wangi smoky-nya cukup kuat dan beef patty-nya juga lembut dan juicy.
Dan dari perpaduan honey mustard dan barbecue sauce, jadi rasa burgernya itu terasa lebih asin-asin dan manis.
Tak cukup dengan satu burger, kita icip varian yang lain.
Pilihan saya jatuh pada burger dari Salt Boy Steak to Go.
Uniknya, burger ini tidak menggunakan roti burger berbentuk bulat, melainkan roti tawar dengan rib eye.
Perpaduan dari rib eye-nya ini membuat rasa burgernya itu seperti kita sedang makan steak di dalam burger.
Jadi rasanya masih cukup enak dengan perpaduan cheddar slice-nya.
Apalagi tambah dengan keripik kentang.
Burger memang jadi salah satu makanan populer.
Dengan varian rasa yang beragam, festival ini menjadi pilihan para pecinta burger khususnya bagi warga Jakarta.
berapa banyak pilihan burger di jakarta
Banyak ya macam-macam pilihan burgernya. Jadi.
Bisa pilih mau yang mana aja sih, enak.
Mencoba berbagai rasa dan milih secara langsung gitu.
Pengunjung bisa memilih aneka burger dengan rentang harga mulai dari puluhan ribu hingga 300 ribu rupiah untuk satu porsinya.
tunggu sebentar ya
Setelah puas menikmati burger, saya mau mencoba aneka permainan.
Ini nih yang menarik perhatian saya.
Ada kerangka besi yang beralur dan mengeluarkan bunyi yang melengking setiap disentuh.
Karena gagal terus, saya coba permainan yang lebih banyak menggunakan gerakan.
Biar sekalian membakar kalori.
Setiap permainan di sini hanya dibanderol Rp10.000 saja.
Wah, seru banget deh. Abis makan burger, kita bisa main di aneka booth yang ada di sini.
Dan tempat ini bisa Anda nikmati hingga tanggal 23 Juli.
Mentari Tanzil, Dwi Ari, Jakarta.